Ngapain pakai musik segala, malu tau gak sih?
Udah, lo tuh tinggal jawab aja sekarang.
Lu mau gak jadi pacar gue?
Lo tenang aja.
Gue bakal jawab kalau lo udah ngomong sama nyokap gue.
Titik no debat.
Lu takut ya ngomong sama nyokap gue kalau lu mau pacarin gue?
Jangan panggil gue botol kecap ya, kalau gue takut ngomong sama nyokap.
Sekarang juga kita temuin.
Gue gak yakin deh Om Roy sama Rifki bakal dateng jengukin gue.
Arin, lo harus optimis dong.
Lo ke sini pas lo khawatir kan sama gue.
Gue datang ke sini cuma mau minta sama lo.
Jujur sama kita semua tentang kejadian yang tadi.
Kenapa lu bisa sampai jatuh dari tangga?
Gue gak mau.
Michelle masih disalahin atau dituduh sama anak anak satu sekolahan.
Dan mumpung di sini lagi ada Pak Togar.
Pak Togar bisa menjadi saksi untuk pihak guru ya, Pak ya.
Makanya dari sekarang.
Karena gue yakin Michelle itu nggak salah.
Ih, aku tuh kesel banget tau gak sih?
Sih, aduh ya ampun.
Gue tuh sampai males tau gak sih nyebutin namanya.
Si Michelle sama si Rifki tuh kenapa sih makin hari makin deket, deket, deket, deket?
Ih, sebel banget gue.
Aku bingung deh, apa sih yang menarik dari si Michelle itu?
Gak ada kan?
Ada, gue juga bingung.
Semuanya ngerebutin Michelle.
Ih, cantik juga kagak, cantik kita ya.
Ih, apaan coba kayak gitu?
Eh, tapi gue juga.
Ya ampun, dasar queen acting.
Nyebelin banget sih.
Gue mau bilang, gue bingung banget kenapa ya Rifki itu sekarang udah makin bucin banget sama Michelle.
Kayaknya udah waktunya deh.
Lo sebarin rekaman suara Rifki kemarin biar mereka bisa musuhan.
Gue tuh masih ada satu cara buat bikin semua kondisinya jadi terbalik.
Di sini kali.
Itu kayaknya Om Roy sama Rifki deh.
Udah merah belum?
Oh, biar merah. Oke.
Udah, dikit lagi.
Aduh, ini badan Arin sakit-sakit semua, Mi.
Karena jatuh dari tangga semuanya sakit, Mi.
Baby pokoknya gak usah khawatir ya.
Mami akan bilang ke dokter untuk kamu diberikan perawatan terbaik.
Yang penting baby Arin gak boleh kesakitan lagi ya.
Oh, ini sakit banget nih badan Arin.
Terima kasih ya Bella, kamu sudah nemenin Arin.
Arin kan juga sahabat Bella.
Mami, Daddy kok gak dateng sih?
Makanya Mami langsung took a flight for you.
Supaya bisa nemenin kamu sampai kamu sembuh, sayang. Iya, Bu.
Gimana kronologi sampai kamu jatuh dari tangga di sekolah?
Jadi intinya gitu, Mami.
Bu Melda, apa kabar?
Om Roy sendirian?
Iya, Arin. Saya sendirian.
Saya perlu bicara dengan Anda, Pak Roy.
Tapi tidak di sini.
saya mau berbicara dengan anda
saya mau berbicara dengan anda
tapi tidak di sini
Iya.
Mami tinggal dulu ya.
Kamu baik-baik, sayang.
Sepertinya Bu Melda sedang marah.
Apa karena Arin sudah menceritakan aku ke maminya?
Arin, Om tinggal dulu ya.
Udah gak usah sakit sakit.
Gitu orang pura-pura juga.
Lo kayaknya marah-marah deh sama Om Roy.
Ya udah biarin aja.
Lagian ya, biar Om Roy itu ngerasain akibatnya karena gak nurutin kemauan gue.
Terus biar jadi pelajaran gitu loh, Bel.
Biar next time Om Roy itu gak hianatin gue lagi.
sampai jumpa lagi
Semua ini gue persembahkan buat lo.
Satu-satunya cewek yang udah bikin gue ngerasa yakin bahwa gue udah move on.
Tapi malam ini gue pengen jadi
Ngapain sih botol kecap? Ngapain sih? Udah baca kan? Udah. Jawab dong.
Serius dong, masa gue bercanda? Niat banget gue bercandanya.
Lo ngapain pake musik segala, malu tau gak sih?
Udah, lo tuh tinggal jawab aja sekarang.
Lu mau gak jadi pacar gue?
Lo tenang aja.
Titik no debat.
Lu takut ya ngomong sama nyokap gue kalau lu mau pacarin gue?